Unit bus Mayasari Bakti yang terparkir di Pool Bus Mayasari Bakti Cibitung, Bekasi, Jawa Barat ludes terbakar Selasa dini hari tadi.
Kebakaran ini merupakan yang ketiga kalinya dalam 2 tahun terakhir.
Api yang berkobar dengan cepat menjalar dari bus satu ke bus lainnya.
Sejumlah sopir bus yang berada di lokasi berupaya menyelamatkan bus lain agar tidak turut terbakar.
Kebakaran diduga berasal dari hubungan arus pendek listrik dari salah satu mesin bus.
5 regu pemadam kebakaran dari Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi dikerahkan ke lokasi.
Api berhasil dipadamkan 2 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa maupun luka-luka dalam kejadian ini.
Namun kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Kasus kebakaran ini kini dalam penyelidikan pihak kepolisian sektor Cikarang Barat dan Polres Metro Bekasi Kabupaten.
Gimana? Ini keluar asap aja dari atap Iya. Dari atas? Deretan sini aja tengah nih. Ini mobil Mobil masih layak. ini.
Enggak, udah lama istirahat bang, keluar masuk sore itu. Saya lihat dari kantin itu langsung lari kan mobilnya dekat sampingnya.
Ini udah ada berapa banyak yang kebakar, Bang?
Ini kebakaran bukan?
Pasca kebakaran 10 unit bus di Pool Mayasari Bakti Cibitung, Bekasi, Jawa Barat,
Sejumlah sopir dan kondektur terpaksa tidak bekerja.
Mereka berharap mendapat kendaraan pengganti agar bisa kembali bekerja.
Bangkai kendaraan bus yang terbakar Selasa dini hari tadi masih diberi garis polisi.
Pihak kepolisian rencananya akan melanjutkan olah tempat kejadian perkara.
Guna mengetahui penyebab pasti kebakaran.
Sejumlah karyawan yang mendapati mobil yang biasa dikendarainya hangus terbakar.
Berkumpul di sekitar lokasi kejadian menanti kepastian nasib mereka dan pihak perusahaan.
Sementara itu, pihak manajemen Mayasari Bakti.
Belum dapat dimintai keterangan terkait kejadian tersebut.